Kepala Bagian Perancangan Peraturan dan Produk Hukum pada Biro Hukum KPK, Rasa Mala Aritonang meminta Presiden Jokowi tetap berpegang pada komitmen pemberantasan korupsi.
Rasamala pun menegaskan saat ini nasib pemberantasan korupsi berada di tangan Presiden.
Hal ini diungkapkan Rasamala Aritonang usai melangsungkan diskusi di gedung ICW.
Dalam revisi Undang-Undang 30 tahun 2002, KPK mencatat setidaknya ada 15 hal yang sengaja diubah untuk melemahkan KPK sebagai institusi pemberantasan korupsi.
Adanya Dewan Pengawas yang berwenang menolak laporan KPK hingga adanya wacana surat SP3 atau pemberhentian penyidikan menjadi faktor penegas revisi ini ditujukan untuk merusak independensi KPK.
Lebih jauh, Rasamala juga menyampaikan kritiknya pada Presiden dan anggota DPR yang hanya berbicara pemberantasan korupsi ketika musim kampanye tiba. Menurut.
Dalam konteks pemberantasan korupsi. Hal yang sama juga sebenarnya kritik ini disampaikan kepada DPR. Tadi pemberantasan korupsi ini bukan cuma buat kampanye, waktu mau pemilihan kemudian orang semua ngomong soal pemberantasan korupsi. Mana dong apa satu tindakan atau satu keputusan dari DPR misalnya yang menunjukkan bahwa DPR
Memang memperkuat pemberantasan korupsi. Sampai hari ini kita nggak pernah melihat itu gitu.
Dan hari ini ya udahlah, bolanya sekarang ada di presiden gitu. Presiden sekarang yang punya keputusan dan tentu saja kita mengharapkan bahwa presiden punya empati.
Presiden punya keberpihakan terhadap kita yang berdiri di garis pemberantasan korupsi. Saya pikir nggak ada jalan lain.